Keinformasi lain, fenomena surutnya air pantai menjadi berkah tersendiri bagi warga di Pacitan, Jawa Timur.
Mereka berburu mencari kerang, bulu babi, dan ikan laut.
Tak ketinggalan, anak-anak sekolah pun ikut memanfaatkan momen yang biasanya hanya terjadi 4 kali dalam satu bulan.
Puluhan warga, mulai dari anak-anak hingga orang dewasa, Minggu siang berdatangan ke Pantai Pidaan, Desa Jetak, Kecamatan Tulaan, Pacitan, Jawa Timur.
Puluhan warga ini memanfaatkan surutnya air laut yang datang seminggu sekali setiap musim kemarau untuk berburu sumber daya laut.
Mulai dari ikan laut, rumput laut, kerang, dan bahkan bulu babi.
Tidak ketinggalan, anak-anak yang masih duduk di bangku sekolah dasar pun ikut ke pantai untuk mencari ikan.
Dengan menggunakan alat sederhana berupa sapu lidi yang diberi tali pengait, anak-anak ini mulai mencari ikan kecil yang berada di kubangan batu karang.
Meski hasil dan jerih payah tidak sepadan, namun mereka merasa senang.
Karena bisa mengisi waktu luang.
Termasuk sekaligus bisa mendapatkan lauk.
Di tempat yang sama,
Warga yang didominasi kaum ibu juga asik mencongkel kerang dan bulu babi yang bersembunyi di sela-sela batu karang dengan menggunakan sabit.
Satu persatu bulu babi mereka dapatkan selama kurang lebih 2 jam.
Bulu babi ini kemudian dipecah dan diambil telurnya untuk kemudian dimasak dan dikonsumsi.
Sisanya mereka jual kepada warga sekitar dengan harga antara 25 hingga 40 ribu rupiah per kilogramnya.
Nanti digunakan untuk apa sih, Bu?
Dimasak gitu ya?
Ini kalau ambilnya ini pas gimana, Bu?
Ya, kondisi lautnya asap.
Pas surut gitu.
Biasanya berapa bulan sekali?
Ya, satu bulan dua kali.
Terus Ibu ambilnya ini sudah berapa kali selama ini?
Sudah 4 kali.
Bagi sebagian warga,
Surutnya air laut ini menjadi berkah tersendiri.
Warga yang kesehariannya bekerja sebagai petani ini.
Turun ke laut untuk mengambil rumput laut liar dan dijual ke pengepul.